Apa yang menarik dari debat semalam? Mungkin langsung saja.
Bahkan sampai pagi ini tadi waktu kita lihat di CNN menayangkan soal unicorn.
Itu adalah percakapan yang sampai pagi ini itu menjadi salah satu isu terbesar gitu.
Jadi kita lihat bahwa dalam debat dari kemarin hingga pagi ini.
Ternyata netizen yang merespons itu cukup banyak.
Bahkan tadi malam setelah debat sampai pagi ini tuh sudah lebih dari 150 ribu percakapan.
Gitu. Tentang unicorn. Tentang unicorn.
Bukan tentang seluruh debat.
Tapi di antaranya yang terbesar adalah soal unicorn, soal lahan, soal impor.
Kemudian soal infrastruktur gitu, itu adalah beberapa hal yang menjadi sorotan netizen.
Itu tendensinya gimana Mbak Tika?
Apakah unicorn ini punya kecenderungan tertentu ke Jokowi atau ke Prabowo?
Jadi netizen itu dia menganggap satu event yang sama atau isu yang sama itu.
Dengan sudut pandang yang berbeda gitu.
Cuman berkaitan dengan kasus unicorn gitu.
Beberapa netizen itu justru membuat satu meme yang lebih kreatif gitu ya terkait dengan unicorn.
Misalnya memunculkan gambar kuda dengan ada unicornnya seperti itu.
Jadi mereka lebih melihat debat sebagai sebuah hiburan gitu semua di antaranya.
Jadi memang terlihat sekali bagaimana adanya polarisasi di antara dua kubu pendukung gitu.
Jadi kalau kita lihat ya, ini kan pagi ini nih.
Hijau itu adalah artinya trust, jadi isinya dukungan gitu terhadap apa yang disampaikan oleh kedua pasangan.
Dan kita lihat bahwa antar setiap netizen yang saya sudah memilih Pak Jokowi atau saya sudah memilih Pak Prabowo.
Itu betul-betul dia mendukung apa pun yang dilakukan.
Bertahan di sana gitu.
Nah, kemudian ada warna biru muda, itu adalah isu yang mendrive sejak tadi malam sebenarnya.
Ternyata hingga pagi ini tuh dia masih terus mendominasi gitu loh.
Trust warna biru muda itu adalah bicara soal surprise.
Bicara soal keterkejutan netizen terhadap perjalanan debat dan apa yang disampaikan di dalam debat tersebut gitu.
Di antaranya adalah beberapa hal terkait sama optimisme, pesimisme.
Terus kedua, memang kalau sepanjang tadi malam debat itu terlihat betapa netizen itu merasa agak.
Surprise dalam artian mereka sebelum debat itu sudah mengunggulkan gitu ya.
Nanti Prabowo akan seperti ini, Jokowi akan seperti ini gitu.
Nah, ternyata mereka melihat bahwa pada saat debat tidak seperti ekspektasi mereka yang awalnya sangat sangat menggebu-gebu gitu terhadap paslon masing-masing gitu.
Dan mereka juga surprise misalnya kenapa Pak Prabowo lebih apa nggak galak lah istilahnya seperti itu.
Sementara Pak Jokowi dia terlihat lebih emosional gitu.
Jadi sebenarnya sisi emosional itu.
Merujuk juga pada apa namanya emosi netizen di debat sebelumnya gitu.
Di mana netizen itu sudah dikagetkan oleh tiba-tiba Jokowi kok bisa kelihatan emosional.
Tapi emosional pada debat pertama oleh netizen itu ditanggapi dengan sesuatu yang lebih positif gitu.
Karena mereka tidak mengira bahwa Jokowi bisa melakukan itu gitu.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.